Aku gak tega ngeliat kamu dipukulin kayak tadi gitu.
Kamu ada di samping aku aja.
Itu udah sangat lebih daripada cukup.
Salah satu alasan aku untuk bahagia.
Gak seberapa kok lukanya.
Dulu pernah lebih parah.
gak apa apa sebenernya gak apa apa

Saya kan udah janji sama kamu.
Aku pengen digendong papa.
Papa juga kangen banget sama Mas.

Tadi saya telepon Randy.
Halo Ren, gimana? Semuanya aman? Nggak ada masalah kan?
Bapak baik baik aja, Pak?
Saya baik-baik aja. Kenapa?
Iya Pak, tadi ada yang telepon ke Bu Andin, Pak.
Bilang kalau bapak itu kecelakaan, Pak.
Makanya Bu Andin, Bu Rosa, Reina, Pak Angga dan Mbak Michelle mau datang ke tempatnya, Pak.
Tapi di tengah jalan mereka malah dihadang.
Yang penting kamu datang tepat waktu ya, Mas, seperti biasanya.
Alhamdulillah saya masih tepat waktu.
tapi beneran semuanya nggak apa apa kan
Mas Randy, aku kirim bingkisan. Udah terima belum ya? Takutnya kurirnya nyasar.
Setelah 7 tahun, akhirnya saya bisa lupain Bella.
Tapi sekarang Catherine malah beberapa kali mengingatkan saya ke Bella.
Aku mau cari tiket ke Jakarta. Aku mau pastiin Bella tuh gak kenapa-napa di sana.
Aku pamit ya, Ma.
Pak, mau ke mana, Pak?
Saya mau ke rumahnya Bella di Blok A.
Wah, Mbak Bella sama keluarga sudah pindah.
Pindah? Pindah ke mana ya, Pak?
Saya nggak tahu, Mas, pindahnya 2 hari yang lalu.
Aku makin yakin ada yang gak beres nih. Kenapa Bella pindah tiba-tiba dan gak ngabarin aku sama sekali?

bisa ga kita berkumpul
masa apa kita berkumpul

Aku.
Nomor yang Anda tuju tidak dapat menerima panggilan Anda.
aku mau ke rumahnya
Ya Allah, Bella, ada apa ini?
Ke mana sebenarnya kamu?
Gimana dengan pernikahan kita?
Setiap teringat semua itu, rasanya terlalu menyakitkan. Mas, kamu tahu gak sih kamu tuh
Buat aku cemas, buat orang-orang di rumah cemas. Kamu kalau mau pergi tuh bilang-bilang kenapa.
Sih, Mas, kasih tahu kamu mau pergi ke mana, sama siapa, ngapain aja. Gak langsung main pergi-pergi aja. Emang.
Kamu pikir aku gak cemas, aku gak khawatir? Kamu tiba-tiba ngechat, ya nanti aku pulang.
Terus tapi kapan pulangnya? Andini Karisma Putri. Bisa satu-satu tanyanya ya. Lagian sekarang saya
Lagi nyetir, saya harus fokus. Ya kamu nyetir-nyetir aja, kamu tinggal dengerin aja. Saya jawabnya di rumah ya. Saya jawabnya di rumah. Ya. Kenapa sih? Tinggal
Nyetir kamu dengerin aku ngomong. Aku cuma cemas aja sama kamu, Mas. Aku tuh gak suka dengan perilaku.
Kamu yang seperti ini, dihubungin susah, segala macam susah. Aku telepon gak bisa. Emang
Semua orang gak khawatir? Emang aku gak cemas tiba-tiba ada orang.
Yang nelfon aku katanya kamu kecelakaan. Ya itu kan karena kebiasaan kamu. Ya kamu kan biasa kayak begitu. Nggak pernah pikir panjang.
Coba kamu tanya dulu kejelasannya seperti apa kan? Mau tanya sama siapa? Aku sama mama mau tanya kamu. Aku.
Memang telepon kamu, tapi kan nggak diangkat. Tanya ke yang telepon kamu. Kan bisa. Kalau memang saya
Ya kamu tinggal tanya, kamu mau bicara sama dokternya. Atau misalkan saya kecelakaan tapi saya sadar, kas minta.
Aja teleponnya dia itu kasih ke saya supaya kamu bisa ngobrol sama saya. Atau memang saya beneran.
Kecelakaan, saya pingsan, minta videonya. Bener nggak itu saya yang kecelakaan? Sekarang kamu lakuin itu.
Enggak. Kamu nggak lakuin kan? Ya enggak. Mana kepikiran? Sekarang salah siapa?
Mah, jangan marah-marah dong. Nanti papa pergi lagi loh.
Tuh kamu dengerin Rena tuh.
Pa, kemarin Mama pakai bajunya Papa loh.
Hmm? Ini.
beneran mau pegang
Tangannya. Benar kamu pegang?
Tapi semua ini memang gak main-main.
Pelakunya tahu dengan jelas saya nggak ada di rumah.
Makanya mereka dengan sengaja memancing Andin, Mama, dan Reina untuk keluar rumah.
Kira-kira siapa orang ini ya?
Pelan-pelan sayang, pelan-pelan.
Ini aku udah pelan-pelan gak?
Kamu tuh ada-ada aja deh.
Eh.
Masih sakit nggak?
Gak apa-apa, udah.
Kamu jangan nangis ya.
Aku baik-baik aja, sayang.
Ya aku khawatir aja sama kamu, enggak.
Aku gak tega kalau ngeliat kamu sakit.
Gak tega ngeliat kamu dipukulin kayak tadi gitu.
Aku ngerti perasaan kamu, sayang.
Kamu ada di samping aku aja.
Itu udah sangat lebih daripada cukup.
Salah satu alasan aku untuk bahagia.
Nggak seberapa kok lukanya.
Dulu pernah lebih parah.
dengi jangan kayak gitu lagi ya
Lagi ya.
Kalian jadi terlibat.
Masalah seperti ini karena melindungi keluarga tante.
Bukan tante yang salah, udah.
Dan aku sebenarnya juga masih agak bingung sih, Tante.
Tadi kenapa ya?
Orang yang pakai helm itu.
Nyuruh tante turun.
Kita tuh ada masalah apa?
Itu dia, Michi.
Dari tadi mikir, tante bingung.
Dan tante gak habis pikir, tante gak paham gitu loh.
Ada apa ini sebenarnya?
Tante gak pernah punya masalah sama orang.
Ya udah gini aja.
Mendingan sekarang kita ke rumah Al aja.
Biar kita tanya langsung aja.
Biar kita bisa tahu kejelasannya seperti apa.
Once again, makasih ya.
Makasih, makasih sekali. Udah.
Udah tante, tante tuh seperti orang tua saya sendiri, tante.
Buat apa?
Gue juga senang. Gampang banget.